Sementara itu sejumlah warga menyambut Anies Baswedan setibanya di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara hari Jumat.
Bakal calon presiden yang diusung Partai Nasdem ini menggelar safari politik dan silaturahmi akbar kebangsaan di Kota Medan hingga hari ini, hari Sabtu.
Dalam safari politik di Medan, Anies menghadiri silaturahmi dengan sejumlah ulama dan tokoh lintas agama yang digelar di Istana Maimun Medan Jumat sore.
Pada Sabtu, Anies berkunjung ke Pondok Pesantren Besilam, Kabupaten Langkat, dan bertemu juga berdialog dengan relawan pendukung Anies. Saya senang sekali, alhamdulillah pagi ini telah tiba di Medan dan kami bersyukur bahwa rangkaian kegiatan yang sudah disiapkan, proses penyiapannya berjalan dengan baik. Saya berharap semuanya berjalan lancar dan bisa.